Padamnya listrik di wilayah Jakarta dan Banten Selasa siang berangsur teratasi.
Pihak PLN masih menyelidiki rusaknya interbus trafo di subsistem Gandul Muara Karang yang kini masih diperbaiki.
Gangguan listrik terjadi di beberapa wilayah Jakarta dan sekitarnya hari Selasa pagi.
Menurut General Manager PLN Distribusi Jakarta Raya, Ihsan Asad,
Gangguan listrik di wilayah Jakarta dan sekitarnya terjadi pada Interbus Trafo di subsistem Gandul Muara Karang.
Namun pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat listrik sudah kembali normal.
Mengatasi hal ini, PLN Distribusi Jakarta Raya segera melakukan manuver atau pengalihan jaringan pasokan listrik ke subsistem lain.
Pihak PLN mengaku masih menyelidiki penyebab rusaknya interbus trafo di subsistem Gando Muara Karang.
Sebelumnya diketahui listrik padam di wilayah Jakarta Selatan, Jakarta Pusat, Jakarta Barat, Jakarta Utara, hingga di bagian Tangerang, Banten.
Jadi gangguan listrik di Jakarta, di sebagian Jakarta, karena ada gangguan yang terjadi di Interbus Transformer atau IBT 500 kV di Gandul. Sehingga tadi sebagian Jakarta, yaitu di Jakarta Selatan sebagian, kemudian Jakarta Pusat sebagian juga, dan di Jakarta Utara dan
sebelumnya diketahui listrik padam di wilayah jakarta selatan jakarta utara hingga di bagian tangerang banten
Sebelumnya ada ratusan penumpang kereta Commuter Line di Stasiun Tanah Abang tertahan dan menunggu kepastian pemberangkatan karena listrik mati di wilayah ini.
Penumpukan ratusan penumpang ini terlihat di dalam stasiun Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Selasa pagi.
Hal ini akibat padamnya jaringan listrik untuk kereta komuter arah Banten, seperti Serpong dan Rangkas Bitung.
Padamnya listrik juga membuat ratusan penumpang kereta api tujuan Manggarai.
Hingga Bogor juga ikut menumpuk di stasiun Tanah Abang.
Kereta mereka tidak bisa bergerak dari atau menuju Tanah Abang meski dari Manggarai hingga Bogor bisa berjalan.
Para penumpang ini harus menunggu 2 hingga 3 jam.
Tidak sedikit dari mereka yang terpaksa memilih menggunakan mode transportasi lain setelah mendapatkan informasi dari pihak stasiun.
Dari jam 6.30 ya, ini saya.
Baru sampai sekarang. Setengah jam saya. Setengah jam doang.
Karena katanya ada lampunya mati gitu. Iya. Iya, saya telat, saya balik lagi aja. Ini nggak nyari alternatif angkutan lain gitu? Nggak ada, soalnya saya jauh dari Parung ke Tanah.
Pengelola Stasiun Tanah Abang membenarkan adanya penumpukan penumpang sejak pukul 7 lewat 20 menit pagi tadi.
Penumpukan itu terjadi lantaran kedua jalur kereta tidak dapat beroperasi karena listrik padam.
Sementara guna mencegah bertambahnya penumpukan penumpang.
Pihak Stasiun Tanah Abang mengimbau para penumpang menggunakan moda transportasi lain.
Memang tadi pagi kita ada informasi gangguan KRL lintas Tanah Abang, Serpong, Parung sampai dengan Rangkas.
Yang diakibatkan oleh PLN, aliran listrik padam ya.
Sehingga mengakibatkan perjalanan KRL terganggu.
Itu aliran listrik dari PLN padam dimulai dari jam
Kemudian kembali normal sekitar jam 8.
Mengakibatkan beberapa KRL tertahan di stasiun dan petak jalan.
Untuk di Tanah Abang sendiri ada 2 KA yang tertahan yang seharusnya berangkat 07.25 tadi berangkat pukul 8.35.
Kurang lebih 1 jam tertahan di Tanah Abang. Ya.
Kita antisipasinya paling hanya menghimbau ke penumpang khususnya di Tanah Abang.
Untuk menggunakan transportasi yang lain.
Karena untuk aliran listrik yang padam kita tidak bisa berbuat apa-apa ya.
Hanya menunggu aliran itu normal kembali.
Kira-kira dapat teratasi nggak, Pak? Maksudnya Solusinya sudah? Sudah. Tadi.

Dan pada saat aliran mati kita langsung informasikan ke penumpang untuk menggunakan transportasi yang lain.
Penumpukan penumpang ya lumayan.
Banyak juga, Mas.
Mungkin bisa berapa prosentase ya, bisa 1.000 atau seribuan ada mungkin.
Setelah lebih dari 4 jam listrik padam, penumpukan penumpang akhirnya dapat terurai setelah akhirnya listrik kembali hidup.
Sejumlah kereta komuter lain pun dapat melayani penumpang dengan normal.
Galih Putra, Jakarta.